Tina pernah mau beli ramuan gue. Tapi gue curiga itu pasti buat si Muhyiddin.
Lu hamil, Nuni mau beli ramuan.
Kan lu yang bilang meninggal.
Siapa yang bilang meninggal?
Mak Noit meninggal.
Kan.
Sampean dicari Pak.
Sampean juga dicari orang sekampung.

Bang.
Eh, tuh sendal gue lu angkat.
Ntar kena hujan.
Rumah rumah gue.
Terserah gue mau lewat mana.
Bang Mamat ki anak bae ya.
Orang masih hidup diumumin udah meninggal.
Mestinya tuh lu bersyukur.
Kalau si Mamat nggak umumin.
Si Rizal tuh udah abis.
Jadi dodol digebukin sama si Muhyiddin.
Taruh situ sendalnya.
Eh, lu buka.
bermain di kabut
Kenapa muka lo ditekuk gitu pulang dari masjid?
Pulang dari masjid cemberut aja.
Aye mau pisah.
Jadi perempuan murahan banget sih lo.
Ini dulu.
Bayi.
Lo kagak usah takut.
Bentar lagi juga jadi jande.
Lu ada temennya.
Pikiran aja sama yang tadi.
Gak ada apa-apa.
Akang nggak tahu sih.
Mina tadi tuh bener-bener gemeteran.
Mina takut ada apa-apa sama Akang.
Kebayang semua yang jelek-jelek.
Kang, dengerin Mina.
Kalau ada apa-apa sama Akang.
Terus anak anak gimana?
Indri sayang sama dede bayi.
Makasih sayang ya.
Kamu emang anak mama yang baik, yang cantik.
Sayang sama adiknya nih.
Ih, awas kena.
Kuliah dulu ya.
Banyak makanan nih.
Indra ke kampus dulu ya.
Mama ke klinik lagi kapan?
Indra yang nganter ya.
Yaudah, Indra berangkat dulu.
Kak Indra.
Kan kita semua sayang sama mama.
Waktu kemarin ini.
Indra anterin mama.
Ke klinik, kenalan sama cewek cantik.
Gitu, baru tahu.
Udah diem, ngapain sih lu nangisin dia?
Abang mau ke mana, Abang? Abang jangan tinggalin Nih.
Jangan ninggalin Nia.
Muhid mau pamit.
Dengar ya, lu bener-bener ya jadi perempuan udah kagak ada harga diri sama sekali lo.
Lo mau? Lo mau nikah sama laki-laki yang udah kagak percaya sama lo? Mau lo?
Kalau laki lo udah nuduh lo selingkuh sama orang lain.
Iya. Gak mau, Nyak, gak mau.
Aduh.
Kenapa jadi lu yang ngambilin air buat gue?
Gue nyuruh anak gue.
Dengerin, kalau gue jadi lo, gue yang ninggalin dia.
Gue tersinggung, Nick. Anak gue udah kagak dipercaya.
Si Mina hamil, lo bercerai.
Cuma ambil Vespa.
Akang, jangan lama-lama.
Mina kok masih kepikiran sama yang tadi ya, Kang?
Akang pergi dulu.
terima kasih pak
Suara Mak Noit ya?
Ada di dalam.
Kita ngobrol di sini aja.
Biar mereka nggak dengar.
Lu jangan mau diginiin terus sama si Nuni.
Maksud emak apa sih?
Tina pernah mau beli ramuan gue.
Tapi gue curiga itu pasti buat si Muhyiddin.
Lu hamil, Nuni mau beli ramuan.